Informasi lain, saudara, satu korban hilang akibat banjir lahar hujan di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Akhirnya berhasil ditemukan tim SAR gabungan pada Rabu siang.
Semua korban hilang pun sudah ditemukan.
Memasuki hari ke-12 pencarian satu korban banjir lahar hujan yang hilang di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Akhirnya ditemukan tim SAR gabungan di Jorong Talua.
Kenagarian Kubang Putiah, Kecamatan Banuhampu, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Korban berjenis kelamin laki-laki ditemukan sekitar 7 km dari lokasi kejadian.
Dengan ditemukannya satu korban ini, jumlah korban meninggal dunia di Kabupaten Agam berjumlah 24 orang.
Dan tidak ada lagi korban yang dinyatakan hilang.